Halan. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril mazkuri halan. Siap, cukup.
Memenuhi permintaan sang ayah, Maya Agustianti dan Ahmad Zahrudin.
Menggelar ijab kabul di rumah sakit tempat ayahnya dirawat.
Padahal sesuai rencana, akad nikah dan resepsi pernikahan akan digelar pada 29 Mei mendatang.
Dimajukannya akad nikah karena sang ayah yang dirawat di rumah sakit.
Karena sakit lambung terus memburuk keadaannya.
Sang ayah ingin menyaksikan hari bahagia anaknya. Ayah bilang katanya kalau bisa ayah minta segera dimajukan akadnya. Bapak takut karena kondisi bapak lagi sakit kayak gini, umur nggak ada yang tahu. Ya kita tetap minta bapak panjang umur dan ya kita nggak bisa gimana-gimana, nggak bisa melawan takdir juga. Jadi bapak mau menyaksikan akad anak pertama perempuannya, makanya ayah minta dimajuin.
Berbagai persiapan pun dilakukan demi membahagiakan sang ayah.
Mulai dari mendaftarkan ke KUA, menghubungi keluarga calon suami,
Hingga meminta izin ke rumah sakit.
Merespon permintaan pasien, pihak rumah sakit kemudian memberi izin.
Dengan syarat dilakukan secara terbatas dan hanya dihadiri penghulu dan keluarga pasien.
Kemudian harus menerapkan protokol kesehatan.
Rumah sakit selanjutnya menyiapkan bangsal khusus yang sedang tidak berisi pasien.
Agar tidak mengganggu pasien lain.
Saat prosesi akad nikah itu terbatas, jadi tetap dilakukan daring ya, melakukan Zoom.
Jadi tidak semua keluarga ada di sini, hanya penghulu dan keluarga terdekat saja.
Hanya 5 orang saja.
Meski akad nikah sudah digelar, pasangan ini akan tetap menggelar resepsi sesuai jadwal.
Yakni pada 29 Mei mendatang.
Itu pun tergantung kondisi sang ayah.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.